Bicara mengenai tim Mawar, kita coba tanyakan juga ini lewat sambungan telepon.
Kita sudah terhubung dengan Hanafi Fajri, tim kuasa hukum mantan Komandan Tim Mawar.
Maijen TNI Purnawirawan Khairawan.
Pak Hanfi, selamat siang.
Selamat siang, Mas.
Baik, Pak Hanfi, setelah melapor ke Dewan Pers ya Pak Hanfi ya.
Iya, kita sudah melaporkan ke Dewan Pers.
Baik, boleh kami tahu Pak poin-poin apa yang agar lebih jelas lagi.
Poin-poin keberatan apa yang dilaporkan kepada Dewan Pers dari apa yang sudah Anda laporkan?
Ya, tadi kita sudah melaporkan terkait pemberitaan pada tabloid Tempo edisi Senin.
Sampai 16 Juni 2019.
Yang mana pada sampul utama cover tersebut itu yang berjudul.
Tim Mawar dan Rusuh Sarinah.
Lalu yang kedua kita melaporkan juga pada halaman 28 sampai 32.
Dengan yang berjudul Bau Mawar di Jalan Thamrin.
Yang ketiga, kita juga melaporkan tim Mawar selalu dikaitkan dengan kerusuhan pada halaman 37.
Lalu poin terakhir yang keempat adalah aktor dan panggungnya pada halaman 30.
Yang mana terdapat dalam tabloid Tempo edisi Senin 10 Juni.
Baik, Pak Hanfi, keberatan ini apakah keberatan dari Pak Hairawan sendiri?
Atau mungkin kolektif dari mantan tim Mawar atau bagaimana?
Ya, keberatan tersebut yang dilakukan adalah terkait pemberitaan tersebut yang mengatasnamakan tim.
Tapi di sini kita melaporkan.
Keberatan atas nama pribadi, yang mana tim Mawar ini sudah tidak ada lagi atau bubar pada tahun 99.
Sebagaimana yang sudah diputuskan oleh Mahkamah Militer. Gitu.
Secara otomatis tim Mawar itu sudah tidak ada lagi.
Baik, Pak Hanfi, halo.
Oke, jadi ini keberatan pribadi, tapi karena membawa-bawa nama Tim Mawar begitu kira-kira.
Berarti otomatis kan kalau dibawa, kalau diberitakan tim Mawar, otomatis Pak Hairawan ini otomatis bawa-bawa juga dalam nama tim Mawar ini.
Bagaimanapun juga Pak Herawan itu kan mantan salah satu tim Mawar pada saat itu.
Nah, pada saat ini lalu Tempo memberitakan bahwa kerusuhan tersebut adalah.
Yang dilakukan dalangnya adalah Mawar.
Yang mana pada saat tanggal 21 dan tanggal 22 Pak Herawan itu posisi sedang ada di rumah.
Baik, Pak Hanfi terakhir singkat saja.
Jadi tuntutannya apa terhadap Dewan Pers untuk majalah Tempo terkait pemberitaannya?
Ya, pertama kita minta Dewan Pers mengeluarkan rekomendasi bahwa pemberitaan tabloid Tempo edisi Senin.
Isi konten beritanya tuduhan yang menghakimi Tim Mawar seolah-olah terbukti bersalah yang menimbulkan kebencian.
Nah, berita bohong. Gitu.
Terima kasih banyak Pak Anvi Fajri.
Sudah berbagi informasi di Breaking News kami.
Kita akan nantikan bagaimana perkembangan terbaru dari laporan Pak Hairawan ke Dewan Pers. Dan kami